Kok ada yang tega ya sama om malaikat baik hati?
Aku juga nggak tahu.
Kenapa ada orang jahat yang nyelakain papa?
Tiara, aku boleh nggak ngeliat?
Sus, kita harus bawa pasien ini ke ruang UGD sekarang.
Mami khawatir takut kakak kamu tuh parah.
Kita doain dia baik-baik aja segera ditangani dokter ya, Mam ya.
Anak saya Ardi ada di ruang mana?
Oke, sebentar ya, Bu. Saya cek.
Kamu udah di sini, Nak.
Kamu tahu kejadiannya?
Kejadian apa?
Apa, Tante?
Kamu gak tahu?
Papa kamu kecelakaan.
Pas dia keluar dari bank ada yang nusuk dia.
Sekarang dia dirawat di rumah sakit, nak.
Papa celaka, Tante.
Terus gimana keadaan Papa sekarang, Tante?
Kamu tenang ya, Nak.
Dokter akan jaga papa kamu sampai sembuh.
Kalau kamu nggak tahu tentang kejadian papa.
Kenapa kamu ada di sini?
Habis nemenin

aku mau nyintan aja
Kasian sekali Intan.
Dia pasti sangat sedih sekali.
Intan masih terlalu kecil untuk menanggung semua cobaan ini.
Mudah-mudahan saja operasi Kak Naila lancar.
Ruang VIP 3, bener di sana.
Oh, terima kasih, Sus.
Kamu ini ke mana aja sih?
Ardi udah selesai dioperasi. Ayo kita lihat cepetan, nak.
Kenapa, kenapa? Bilang sama Om Mirza.
Mama udah selesai operasi, Om.
Tapi aku nggak boleh masuk.
Udah, jangan nangis.
Nanti Om nanya sama dokternya ya.
Gimana kondisi mama habis operasi.
Udah, jangan nangis.
Pinter, anak pinter.
Ya udah Om tanya dulu ya. Walau hilang percayaku, biar cinta menuntunku untuk.
Mama, Mama harus kuat, Mama harus cepat sembuh. Biar Mama.

Papa bisa sembuh kan, Oma?
Papa kamu pasti bisa sembuh.
Kamu jangan sedih ya.
Intan kenapa ada di sana ya?
Seharusnya kan dia nungguin mamanya.
Aku harus nemuin Intan.
Tiara beli minum dulu ya, Oma.
Biar Oma atau Tante Maya aja yang beliin ya.
Gak usah, Oma.
Tapi jangan lama-lama ya.
Cepat balik ya sayang ya.
Papa gak boleh masuk ke ruangan mama.
Padahal aku pengen nemenin mama.
Kan aku pengen tidur di sebelah mama.
Walaupun aku baru kenal sama Tante Naila.
Kenapa aku sedih banget.
Aku ngerasa Tante Naila tuh kayak mama aku sendiri.
Papa kamu udah datang.
Kamu belum tahu ya, Intan.
Keluar dari bank, papa aku ditusuk sama orang, Intan.
Ada orang jahat yang nyelakain papa.
Tiara, aku boleh nggak ngeliat papa kamu?
Aku mau ngeliat keadaan papa kamu.
Aku sebenarnya pengen ngajak kamu ke ruangan papa.
Tapi Oma pasti marah kalau kamu ada di situ.
Ada oma kamu ya, Tiara.
Nggak jadi deh.
Aku tuh takut banget dimarahin sama mama kamu.
Mendingan aku tunggu sini aja.
Sampai nanti aku boleh masuk ke ruangan papa kamu.
Intan, aku punya ide.
Nanti aku ceritain ke kamu.
Kenapa Aldi belum sadar juga ya, Mai?
Mas Ardi kan baru dioperasi.
Dokter, gimana keadaan anak saya Ardi?
Keadaan anak ibu baik-baik saja.
Tindakan operasinya berjalan dengan lancar.
Tapi kenapa belum sadar juga ya?
Kalau gitu saya periksa dulu, Bu, ya.
Kondisi anak ibu baik-baik saja, Bu.
Ya, terima kasih, Dok.
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
Nanti aku ketahuan oma kamu.
Udah, kamu tenang aja.
Aku jamin kita nggak bakal ketahuan kok.

Tiara. Nanti takutnya mama lari-lari lagi.
Aku kangen sama mama kamu, Intan.
Aku juga gak tahu, Tiara.
Kita berdoa aja sama Allah.
Semoga cepet sembuh. Amin.
Sini ada Tiara yang